Beredarnya video seseorang yang mengklaim dirinya sebagai tim riset formula antibodi COVID-19.
Dan telah menemukan obat corona viral di media sosial dalam akun YouTube Dunia Manji.
Hadi Pranoto mengklaim menemukan cairan herbal sebagai obat anti corona.
Berbagai pernyataan yang dikeluarkan atau pertanyaan yang dikeluarkan ini juga pun.
Menyulut kontroversi termasuk dari kalangan dokter yang mempertanyakan kredibilitasnya.
Tidak hanya itu, di tengah upaya berbagai uji klinis terkait obat dan vaksin COVID-19.
Sebelumnya juga sudah banyak beredar informasi yang dipertanyakan kebenarannya terkait obat.
Bagi penyakit yang telah menjangkiti lebih dari 18 juta orang di dunia ini.
Bagaimana dunia medis menjawab berbagai kebingungan di masyarakat akibat berbagai informasi yang timbul?
Terkait obat atau antibody COVID-19. Kami akan membahasnya malam ini dengan narasumber.
Yang telah bergabung melalui video conference. Yang pertama ada Prof. Amin Subandrio.
Dari Lembaga Biologi Molekuler Eijkman. Terima kasih bergabung bersama kami. Selamat malam, Prof.
Tabrani, anggota tim pakar gugus tugas COVID-19. Prof. Hasbullah, selamat malam. Selamat malam. Baik, saya ke Prof. Amin terlebih dahulu. Prof. Amin, ini saya yakin Anda dan juga para pakar dari biomolekuler juga sudah mendengar ya kabar terkait dengan Hadi Pranoto ini yang sudah viral di media sosial meskipun sudah di take down videonya.
Mengutip begitu tentang Hadi Pranoto ini. Apa tanggapan dari para pakar termasuk juga para pakar di lembaga Eijkman terkait dengan adanya pernyataan dari Hadi Pranoto?
Bersama Dunia Manji di akun YouTube ya.
Kami tentu melihat dari substansinya saja. Pada awalnya tentu kami harus.
Beritikat baik untuk bisa melihat apakah yang diklaim itu memang.
Mengandung kebenaran dan.
Itu kami menyimak dengan cermat apa yang ditayangkan dalam video tersebut.
Kami hanya berdasarkan pengetahuan kami sebagai mikrobiologis dan juga orang yang berkecimpung di biologi molekuler.
Ya, kalau dari penemuan herbalnya.
Kami tadinya berharap.
Itu memang suatu temuan yang bisa membantu sebagai suplemen yang bisa membantu masyarakat meningkatkan kesehatannya.
Tetapi apabila diikuti terus, maka beberapa pernyataan dan klaim klaim itu.
Dalam, serangan begitu dalam, akhirnya.
Sepanjang pengetahuan kami.
Selama ini.
Sebagai orang yang banyak bekerja di mikrobiologi dan juga biologi molekuler. Mahal, 2 juta juta lebih. Anda sebenarnya berapa
Rasanya tidak tepat dan itu bisa menimbulkan pendapat dan harapan masyarakat yang terlalu besar. Memang lebih baik dan lebih efektif dengan digital teknologi, itu mungkin bisa 10.000, 20.000 satu tahun.
Sehingga itu nanti dikhawatirkan akan mengabaikan upaya-upaya yang sedang digalakan oleh pemerintah.
Oke, artinya ada misleading information di sana, Prof Amin?
Ya, beberapa statement itu.
Oke, apakah statement-statement yang dikeluarkan
Ada banyak hal terkait dengan.
Tes PCR misalnya.
Yang bisa berharga hanya 10 sampai 15 ribu rupiah.
Dan diambil dari keringat saja.
Apakah itu bisa dibenarkan oleh
Ya, kalau saya tidak salah tangkap.
Tentang itu beliau menyatakan.
Berbasis digital dan sebagainya ya.
Yang dikembangkan di satu negara lain.
Berbasis digital dan juga bisa cepat.
Biayanya tidak mungkin semurah 10.000.
Tidak hanya itu statement yang.
Yang bisa dianggap menyesatkan ya.
Dari statement awal sudah.
Sudah tidak sesuai dengan kaedah.
Ilmiah yang kami ketahui.
Oke, Prof Amin, ini sebelumnya.
Idi juga sudah menyatakan tidak ada ahli.
Mikrobiologi bernama Hadi Pranoto.
Dari Anda sebagai pakar sendiri.
Dari lembaga Eijkman sendiri.
Apakah sosok Hadi Pranoto ini sebetulnya
Sebelumnya sudah dikenal begitu.
Sudah banyak informasi mengenai beliau.
Mohon maaf tidak ada yang mengenal beliau. Oke, baik. Baik.
Saya ke Prof Hasbullah mungkin.
Berikutnya dari Satgas COVID-19.
Ya, saya asumsikan Anda juga sudah melihat ya.
Video dari Hadi Pranoto di akun Dunia Manji.
Yang sudah di take down.
Tapi sudah banyak yang mengutipnya kembali.
Begitu di channel-channel YouTube lainnya.
Tanggapannya bagaimana, Prof Hasbullah?
Dalam kondisi virus corona yang.
Dan tidak ada.
Tidak ada obat.
Ada orang yang ingin berusaha.
Orang orang mau bicara seperti itu.
Kita sebagai ilmuwan.
Sebagai pejabat publik.
Sebagai tokoh masyarakat.
Siapa yang bicara itu.
Apakah dia punya.
Memang orang yang sudah dikenal.
Dalam bidangnya, ahlinya atau bukan.

Tidak bisa ada orang.
Idi sudah melihat tidak ada.
Teman-temannya Prof Amin.
Ya jangan dipercaya dulu.
Dan ini saya berharap.
Para tokoh masyarakat.
Apakah itu tokoh agama.
Atau tokoh organisasi.
Jangan mudah tergiur.
Jangan mudah menyebar.
Yang belum ada buktinya.
Boleh saja orang mengklaim begitu.
Menurut saya.
Akan hargai.
Berapa orang yang sudah dites.
Berapa yang terbukti.
Valid dengan dilakukan.
Kalau sudah ada bukti segitu.
Kita hargai ini sebuah temuan.
Ini cuma sekedar orang mau cari.
Popularitas atau.
Cari jualan barangkali tadi katanya herbal.
Sehingga masyarakat nanti terjebak lagi.
Ini yang kita sayangkan jangan sampai terjadi ada orang-orang mengambil kesempatan yang tidak bertanggung jawab.
Prof Hasbullah, ini tapi sebelum adanya pernyataan obat herbal dari Hadi Pranoto ini,
Kita juga sudah mendapat informasi dari awal begitu corona ada di Indonesia pandemi ini.
Ada minuman empon-empon, suplemen ikan gabus, temulawak, kalung kayu putih atau eukaliptus begitu, kemudian arak Bali.
Sebetulnya bagaimana Satgas COVID-19 bisa memvalidasi informasi-informasi obat herbal atau jamu-jamuan begitu yang dikeluarkan di tengah masyarakat?
Ya, saya kira pernyataan dari Pak Yuri, Dr. Ahmad Yurianto sebagai Dirjen sudah jelas itu.
Itu bagian dari penapisan.
Penapisan informasi yang dilakukan oleh gugus tugas atau Satgas tidak membiarkan informasi-informasi yang keliru disebar begitu saja.
Jadi oleh karena itu kembali lagi pada masyarakat jauh lebih baik mendengarkan pernyataan resmi dari satuan tugas.
Yang memang tugasnya untuk melihat, meneliti, memberikan informasi.
Caranya agar tadi informasi yang keliru ini bisa ditahan begitu, tidak tersebar kepada masyarakat, apa yang dilakukan oleh Satgas sendiri untuk memfilterisasi informasi-informasi yang tidak jelas atau tidak bisa dipertanggungjawabkan di tengah masyarakat?
Ya, saya kira Satgas sudah dan juga bersama Kominfo selalu sudah memantau apa yang terjadi. Saya kira fakta bahwa.
Video ini sudah ditarik, itu juga satu bukti bahwa sudah berlaku.
Memang tidak mungkin sebelumnya dicegah, tentu tidak bisa kita ketahui.
Tapi begitu menyebar, terdeteksi dan dilakukan cek cross check, ternyata ini tidak ada bukti-bukti ilmiahnya, ini hoax, ya segera dihapuskan.
Itu sudah bisa kita lihatlah, sudah tidak ada lagi di YouTube kan.
Jadi ada koordinasi dengan Kominfo termasuk untuk tadi ya men-take down video yang.
Saya kira untuk begini pemerintah cukup solid untuk menyeleksi jangan sampai informasi-informasi menyesatkan tersebar.
Karena memang dalam suasana seperti ini banyak sekali informasi-informasi hoax yang tersebar, entah itu karena ketidaktahuan.
Atau ada kesengajaan mempelintir, kita tidak tahulah niat orang itu ya. Tapi bisa dideteksi sekarang.
Bulo, ini termasuk juga informasi-informasi yang tidak bisa dipertanggungjawabkan itu timbul dari figur-figur publik yang bisa memiliki dampak atau influence besar begitu kepada masyarakat.
Untuk kepada orang-orang yang menyebarkan informasi tersebut, apa kemudian yang akan dilakukan?
Kalau yang akan dilakukan tentu pemerintah akan melakukannya sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Kalau memang informasi hoax yang disebarkan dan menimbulkan keresahan, ya bisa saja orang itu dibawa ke.
Pengadilan dituntut sebagai membuat keonaran dan sebagainya. Itu banyak pasal-pasal ya.
Saya bukan ahli hukum, tapi yang jelas itu adalah sebuah pelanggaran hukum yang meresahkan masyarakat, harus ditindak.
Oke, saya mungkin ke Prof. Amin selanjutnya. Prof. Amin, sebetulnya kan sudah banyak sekali ya informasi-informasi tentang obat herbal atau antibodi COVID-19.
Atau bisa juga pencegah bisa dikatakan corona.
Seperti tadi saya sempat sebutkan minuman empon-empon, kemudian juga suplemen ikan gabus dan sebagainya.
Dan juga yang terakhir mungkin yang di-endorse oleh mentan kita Syahrul Yassin Limpo terkait kalung penawar COVID-19.
Dari lembaga biologi molekuler Eijkman sendiri, apakah meneliti obat-obatan tersebut, ramuan-ramuan tersebut?
Lembaga Eijkman tidak dalam kapasitas untuk meneliti ramuan-ramuan tersebut.
Tetapi di Kementerian Ristek BRIN.
Itu sudah ada kegiatan yang khusus untuk mendukung pengendalian COVID-19 ini.
Salah satunya adalah mengembangkan bukan obat tetapi suplemen.
Artinya kita juga menampung gagasan gagasan dari masyarakat yang memang bisa mengembangkan beberapa ramuan dari obat obat.
Tradisional berdasarkan informasi obat tradisional maupun yang dikembangkan belakangan.
Tetapi sekali lagi itu terbatas pada suplemen.
Artinya itu bukan obat yang secara spesifik membunuh virus corona.
Tetapi kita lebih mengharapkan suplemen itu meningkatkan daya tahan tubuh manusia secara umum.
Jadi sekali lagi.
Bukan obat ke COVID.
Tetapi kita mengharapkan.
Dengan meningkatkan daya tahan tubuhnya.
Meningkatkan kesehatan secara umum.
Menyambut baik upaya upaya.
Namun yang harus diperhatikan adalah.
Yang kita sebut sebagai overclaim.
Jadi klaim yang
Sebaiknya kita batasi.
Tidak menyebutkan bahwa ini bisa.
Tapi hanya dibatasi.
Misalnya membantu meningkatkan.
Itu jauh lebih bijaksana.
Karena sampai saat ini.
Belum ada satupun.
Secara spesifik bisa membunuh.
Overclaim inilah kemudian yang bisa menimbulkan.
Hoax juga begitu ya di kalangan masyarakat.
Terkait klaim obat penyembuh.
Prof Amin, saya juga ingin bertanya tentang sebetulnya protap.
Apa, protapnya bagaimana kemudian seorang bisa.
Menguji hingga akhirnya.
Mendistribusikan sebuah obat atau ramuan.
Yang kemudian diklaim sebagai pencegah.
Atau antibodi corona. Dijawab nanti usai jeda, Prof Amin.
CNN Indonesia Newscast segera kembali, tetaplah bersama kami. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast dan kita masih mengurai soal simpang siur.
Terkait dengan penanganan corona. Prof Amin, tadi saya sempat
Industri yang lebih besar. Ya, karena di negara lain, di Jerman misalnya, beberapa obat modern itu juga asalnya dari ramuan-ramuan tradisional, tetapi sekali lagi diproses.
Aturan tadi, protap-protap yang sudah disebutkan oleh Prof. Amin. Saya ke Prof. Hasbullah selanjutnya. Prof. Hasbullah, ini terkait dengan obat atau antibodi untuk COVID-19 sendiri, kita
Obat COVID-19 atau antibodi ini, apakah ada badan-badan tertentu atau tadi semua ahli, semua pakar berdasarkan protap-protap yang sudah dijelaskan oleh Prof. Amir ini boleh mengeluarkan obat?
Jadi kalau di kita namanya Badan POM. Nggak bisa ada obat nggak diedarkan tanpa izin tersebut. Nah, Badan POM juga tidak akan mengeluarkan izin mengedarkan sebuah obat yang diklaim oleh seseorang atau sebuah perusahaan sebagai obat yang efektif misalnya. Nah, harus dibuktikan dengan dokumen-dokumen udah diuji berapa kali, ya, udah diuji coba di manusia berapa kali, berapa banyak orang yang telah diuji coba, berapa yang berhasil. Itu semua harus didokumentasikan, tidak bisa seperti kita mau jualan pisang goreng, siapa aja bisa jualan. Ada persyaratan-persyaratan ketat yang harus.
Harus dilalui karena apa? Karena bahan-bahan yang kita makan yang diklaim sebagai obat bisa jadi merupakan racun. Bisa jadi dalam waktu singkat tidak kelihatan, tetapi dalam waktu cukup lama, beberapa bulan bahkan bertahun-tahun, dia justru merusak tubuh kita. Banyak hal-hal itu telah dibuktikan. Dulu juga banyak klaim jamu yang dicampur dengan bahan-bahan kimia yang akhirnya merusak ginjal seseorang. Ya, kita tarik dari peredaran. Bahkan obat yang diproduksi oleh industri farmasi multinasional yang diklaim sudah bagus, tetap dievaluasi ya oleh Badan POM dan juga di dunia, kalau di Amerika namanya FDA, di setiap negara ada itu, dan mereka saling membagi informasi. Kalau ternyata ada obat itu yang kemudian beracun atau menimbulkan efek samping yang besar, maka obat itu ditarik dari peredaran. Nggak bisa dijual. Walaupun industri farmasi merugi triliunan rupiah, nggak peduli. Ya, ini bagian proteksi negara terhadap rakyatnya. Dan semua negara punya itu. Jadi masyarakat
Yang paling benar, paling tepat adalah.
Mempercayakan berbagai informasi yang ada di.
Terkait penanganan COVID ini kepada.
Satuan Tugas COVID-19. Sejauh ini sebetulnya, Prof.
Untuk vaksin ataupun antibody.
Penelitiannya sudah sejauh mana?

Karena ini memang.
Sebuah penyakit baru.
Seluruh dunia tentu semua.
Kembali lagi kita sudah mengikuti.
Perkembangan kasus ini.
Bulan sejak pertama di.
Belum ada satu negara pun yang
Berani mengklaim bahwa kami telah.
Harga sekian. Belum ada. Ya.
Semua hanya mengatakan.
Dalam proses ada yang baru.
Fase 1, ada yang udah fase 3.
Level-level atau tingkatan-tingkatan.
Pencapaiannya. Ya, tapi semua
Yang diuji pada
Namanya di luar tubuh.
Diuji pada binatang, diuji pada
Manusia dalam jumlah yang sedikit.
Itu Prof Amin lebih tahu lah itu.
Bisa menjelaskan lebih jelas itu.
Prof Hasbullah mungkin.
Ini terakhir, apa sih saran yang akan Anda berikan?
Kepada masyarakat maupun figur figur publik.
Begitu yang kemudian mengendorse informasi-informasi.
Yang belum bisa dipertanggungjawabkan.
Keabsahannya di media sosial.
Ataupun di berbagai media.
Saya kira kepada khususnya kepada.
Para figur publik, apalagi.
Tokoh-tokoh agama, apalagi.
Indonesia ini mayoritas beragama Islam.
Dan dalam agama Islam.
Disebutkan. Kalau ada informasi.
Yang kamu tidak tahu.
Ya, periksa lagi.
Cek kebenarannya, jangan.
Kamu sebarkan saja itu.
Dosa besar dan menimbulkan.
Bahaya buat masyarakat. Jadi.
Janganlah gampang menyebar informasi.
Yang resmi yang kita sudah tahu sumbernya.
Kalau terima itu.
Ya simpan aja, cek untuk ngecek.
Silahkan, tapi jangan sebar lagi.
Karena ini akan menimbulkan.
Informasi dan memang dalam.
Kesehatan ini terlalu banyak informasi informasi.
Memang tidak memahami.
Sebetulnya konteksnya apa. Jadi.
Kalau dia tidak memahami gampang sekali.
Jadilah orang jujur.
Dan janganlah jadi.
Orang egois menyebar.
Informasi yang dia miliki benar.
Baik, jangan jadi orang egois.
Semua harus percayakan pada.
Ahlinya Prof Amin mungkin terakhir.
Pertanyaan yang sama. Apa kemudian
Yang disarankan kepada figur publik maupun.
Masyarakat yang menyebarkan informasi-informasi yang
Tidak benar terkait obat.
Ataupun ramuan-ramuan terkait untuk.
Mungkin juga bisa Anda tambahkan sejauh mana saat ini.
Penelitian sudah dilakukan terhadap vaksin dan antibodi.
Vaksin merah putih.
Artinya yang dikembangkan oleh.
Ini sudah sampai.
Ya kurang lebih 30-40%.
Kami sudah mengembangkan.
Kami masih berjuang terus.
Insya Allah awal.
Kami sudah bisa menyerahkan.
Untuk dilakukan uji klinik.
Nah, terkait dengan isu ini.
Seluruh lapisan masyarakat.
Dan juga mereka yang punya akses.
Baik itu media sosial.
Untuk lebih berhati-hati ketika.
Dari sumber-sumber tertentu.
Kita harus pastikan tentu sumbernya.
Kita mesti tahu betul latar belakangnya.
Dan tidak hanya
Dan tidak hanya bangsa Indonesia.
Tapi juga seluruh Indonesia.
Dan ini diperlukan kerjasama yang luar biasa.
Baik di kalangan otoritas.
Maupun juga di masyarakat.
Karena 80%.

Di tangan masyarakat.
Seluruh lapisan masyarakat.
tidak hanya yang di bawah
Tapi juga masyarakat menengah ke atas.
Juga harus ikut serta.
Prof. Amin Subandrio, terima kasih.
Prof. Hasbullah Tabrani juga terima kasih.
Bisa membuka kembali mata masyarakat.
Agar bisa lebih cerdas dalam.
Memfilter berbagai informasi yang ada.
Literasi media bisa lebih naik.
Sehingga masyarakat bisa lebih percaya.
Ataupun pakar yang benar-benar.
Sesuai di bidangnya.
Terima kasih Prof Amin, Prof Hasbullah.